Dan pernikahan anggota kerajaan Inggris memiliki berbagai tradisi yang berlangsung dari generasi ke generasi.
Pangeran Harry dan Meghan Markle pun harus mengikuti tradisi ini.
Pernikahan anggota kerajaan Inggris selalu menarik minat masyarakat dunia.
Tak terkecuali pernikahan Pangeran Harry dengan Meghan Markle yang akan dilangsungkan pada 19 Mei.
Diperkirakan puluhan juta pasang mata di dunia akan menyaksikan pernikahan ini.
Hal ini berbeda dengan pernikahan Raja George kelima dengan Ratu Mary pada
Pernikahan keduanya dilaksanakan secara tertutup dan hanya dihadiri oleh 100 tamu.
Walaupun pernikahan kerajaan berubah seiring waktu,
Kerajaan Inggris selalu menjaga tradisi pernikahan kerajaan dari generasi ke generasi.
Berikut tradisi pernikahan.
Kerajaan Inggris. Kerajaan Inggris selalu menggunakan emas Welsh untuk membuat cincin pernikahan.
Cincin Ratu Elizabeth, Putri Margaret, dan mendiang Putri Diana terbuat dari batangan emas Welsh yang sama.
Emas Welsh didapatkan dari pertambangan emas Clogau, Inggris.
Direktur pengatur Glogau memperkirakan cincin pernikahan Harry dan Meghan akan didominasi warna kuning.
Pengantin wanita pada pernikahan anggota kerajaan Inggris selalu membawa rangkaian bunga myrtle.
Bunga ini menjadi simbol atas cinta, kesuburan, dan kemurnian.
Tradisi ini dilakukan sejak pernikahan Ratu Victoria dan Pangeran Albert pada 18.
Tradisi meletakkan rangkaian bunga di Tomb of the Honor Warrior telah berlangsung selama lebih dari 100 tahun.
Tomb of the Unknown Warrior merupakan makam bagi tentara Inggris yang tidak diketahui identitasnya.
Ia gugur pada Perang Dunia Pertama.
Tradisi ini diawali oleh Ratu Elizabeth.
Pertama. Ratu melakukan hal ini untuk menghormati saudaranya Fergus yang juga gugur di Perang Dunia Pertama.
Foto resmi pernikahan anggota kerajaan Inggris biasanya diambil di antara upacara dan resepsi pernikahan.
Pernikahan Raja Edward ke-7 dan Ratu Alexandra pada tahun 1863 menjadi pernikahan kerajaan pertama yang memiliki foto resmi pernikahan.
Fotografer resmi untuk pernikahan Pangeran Harry dan Meghan Markle telah ditunjuk oleh Kerajaan Inggris.
Alexi Lubomirski, akan mengabadikan momen bahagia Pangeran Harry dan Meghan.
Ia juga merupakan fotografer untuk foto resmi pertunangan keduanya.

ia juga merupakan foto resmi pertunangan keduanya